Puluhan warga Cinderejo, Banjarsari, Solo menggelar kirap tumpeng.
Serta doa bersama untuk kelancaran pernikahan Kaesang dan juga Erina Gudono pada Rabu ini.
Sejumlah warga Kampung Cinderejo Banjarsari Solo.
Tempat di mana Presiden Joko Widodo pernah menghabiskan masa kecilnya.
Menggelar kirap tumpeng dari gang kampung yang sempit.
Menuju Taman Wisata Kalipepe yang berada di seberang Jalan Kampung Cinderejo pada Rabu.
Dengan mengenakan aksesoris dari anyaman bambu.
Mereka membawa beberapa tumpeng nasi lengkap dengan lauk pauknya.
Sambil membawa poster yang berisi doa dan harapan.
Untuk pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono.
Sesampainya di Taman Kalipepe, salah satu warga memimpin doa.
Agar hajatan Presiden Joko Widodo yang menikahkan putra bungsunya berjalan lancar.
Dan menjadi pasangan yang bahagia dunia akhirat.
Semoga dengan doa kita.
Kita bersama ini Allah mengijabahi temanten diberi hidup rukun.
Sehingga mendapatkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Warga mengaku ikut bahagia meski tidak mendapat undangan tasyakuran di Pura Mangkunegaran.
Selesai doa bersama, seluruh peserta kirap dan warga yang menyaksikan.
Makan bersama di pinggir Kali Pepe.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.